Tetapi pelaku usaha jasa pendidikan masih pikir-pikir.
Sementara pelaku usaha non esensial lainnya seperti agensi properti.
Tidak begitu terpengaruh pada kebijakan ini.
Bagi pegawai yang sudah divaksinasi dan harus sudah memakai QR Peduli Lindungi.
Pemerintah telah melonggarkan usaha sektor non-esensial untuk bekerja di kantor.
Namun tidak semua usaha berani menerapkan kebijakan itu.
Misalnya lembaga kursus untuk anak di bilangan Pondok Indah ini.
Mereka masih mengadakan kegiatan.
Belajar mengajar dalam jaringan atau daring. Ki.
Hal tersebut untuk menghindari risiko penularan kepada para murid.
Lembaga kursus ini berkurang setengah anak didiknya selama pandemi.
Namun mereka masih memberikan kelonggaran pada para guru untuk mengajar dari rumah.
Walau diakui efektivitas penyerapan anak didik tidak sebaik belajar secara tatap muka.
Terutama bagi anak berusia 3 tahun.
Kalau kita sih untuk anak masuk offline mungkin belum, Pak ya.
Tapi kita akan bertahap guru itu mengajar dari center.
Supaya lebih konsentrasi guru ngajarnya kalau dari.
Berbeda dengan lembaga kursus, sektor non-esensial lainnya seperti agensi properti
Tidak berpengaruh banyak pada kebijakan pemerintah ini.
Saat pemerintah melarang pegawai sektor non-esensial bekerja di kantor,
Para karyawan agensi dapat melakukan pekerjaan secara daring.
Agensi properti di bilangan Graha Bintang.
Bintaro, Tangerang Selatan ini bahkan cukup menghadirkan karyawan.
Sedikit kendala teknis hanya terjadi pada proses meyakinkan calon klien untuk membeli rumah.
Dari sisi sebaliknya, kalau dari segi pembeli.
Mereka tentunya ingin melihat secara langsung.
Karena kadang-kadang dari video itu tidak bisa mendapatkan feel-nya.
Cuman dari pihak penjual kan tidak bisa.
Apa yang dilakukan akhirnya kita
Adakan virtual show ya.
Usaha sektor non-esensial lainnya masih menunggu kelanjutan kebijakan pemerintah.
Tidak semua usaha sektor itu mampu beradaptasi.
Salah satu yang perlu mendapat perhatian khusus antara lain adalah usaha tempat hiburan. Suryo Utomo, Nabil Haris, Jakarta, Banten.